Pak, soal pernyataan Pak Rocky Gerung yang masih jadi polemik, dari KSP sendiri melihatnya seperti apa, Pak? Oh.
Ya, Anda bisa bayangkan kalau robot ya pinter, punya otak, tapi nggak punya hati.
Kalau menurut saya sih.
Itu konon katanya seorang profesor, ya mungkin pinter begitu, tetapi persoalannya sepertinya tidak punya hati.
Jadi kalau saya membayangkan orang pinter nggak punya hati, ya robot itu.
Dan robot itu biasanya ada yang mengendalikan itu, ada yang itu apa yang meremote.
Cari sendiri itu Sabang Primbon.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya ingin mengingatkan, ya, tugas yang melekat di Kepala Staf Presiden adalah menjaga kehormatan Presiden.
Jangan main-main itu.
Sekali lagi saya ulangi, jangan main-main.
Kalau sudah bersinggungan dengan itu, saya akan berdiri paling depan.
Saya sebagai prajurit biasa mempertaruhkan nyawa di medan perang tanpa kalkulasi.
Apalagi menghadapi situasi seperti ini biasa.
Jadi jangan coba-coba mengganggu presiden.
Saya ingin tegaskan itu.
Dan ini nyata-nyata telah membawa situasi yang nggak baik.
Seorang intelektual.
Harus betul-betul bisa memberikan suri tauladan kepada anak cucu kita.
Karena akan membawa presiden yang kurang baik ke depan.
Pak, tadi kan Bapak bilang ada yang meremote ya, Pak ya?
Mungkin oknumnya tidak bisa disebutkan.
Tapi dari kacamata KSP sendiri melihatnya tujuan dari pernyataan Pak Rocky ini selain menyudutkan presiden, apa Pak motif dibaliknya Pak?
Ini adalah menyerang.
ini sudah saya kata kata menyerang
ini sudah saya kata kata menyerang

Pribadi presiden.
Sungguh tidak bisa ditoleransi.
Nggak bisa ditoleransi.
Untuk itu saya juga berharap para penegak hukum mengambil langkah-langkah sesuai dengan perundangan yang berlaku.
Nggak bisa dibiarkan seperti ini.
Bernegara ada aturannya.
Nggak boleh sembarangan.
Artinya sikap yang diambil relawan melaporkan Pak Rocky ke polda-polda di daerah ini sudah tepat menurut KSP, Pak?
Ya, sangat tepat.
Dan saya dukung sepenuhnya untuk itu.
Ada juga rencana bahwa tanggal 10 nanti 10.000 relawan Jokowi dari Barikade 98 ini mau melakukan aksi demonstrasi dengan tuntutannya menangkap.
sepanjang itu mengikuti aturan
kalau tidak mengikuti aturan jangan dilakukan
Itu mengikuti aturan.
Kalau tidak mengikuti aturan jangan dilakukan.
Akan menimbulkan persoalan baru.
Serahkan kepada aparat penegak hukum untuk mengambil langkah-langkah yang tegas.